Presiden Joko Widodo meminta pengusaha kooperatif mengisi data sensus ekonomi 2016.
Yang digelar Badan Pusat Statistik.
Hal ini dilakukan agar data BPS akurat.
Jokowi menegaskan sensus ekonomi tidak akan mengorek data perpajakan.
Dari target sensus sehingga pengusaha tak perlu takut mengungkapkan data perusahaan.
Saya titip kepada seluruh pengusaha, pengusaha besar.
Di sini hadir Ibu Mooryati Soedibyo dan pengusaha-pengusaha yang lain.
Yang gede, yang menengah, yang kecil, yang mikro.
Saya mengajak agar memberikan data-data yang benar.
Ini tidak ada urusannya dengan pajak, nggak usah takut.
Jadi kalau usahanya omsetnya misalnya 1.000 ya ngomong aja 1.000.
Kalau 2000 ya ngomong 2000 enggak usah.
Di diskon 2.000 ngomong 1.000.